KPK resmi menetapkan Setya Novanto yang saat ini menjabat Ketua DPR sebagai tersangka dugaan korupsi proyek IKTP senilai 5,9 triliun rupiah.
Lantas sebenarnya berapa jumlah harta kekayaan yang dimiliki oleh Ketua Umum Partai Golkar ini?
Saya hadirkan datanya untuk Anda. Kita lihat bersama.
Ini adalah harta kekayaan Setia Novanto ini berdasarkan laporan harta kekayaan pejabat negara KPK.
Kita lihat ini adalah dalam rupiah kekayaan yang dimiliki oleh Setia Novanto sebesar 114,77 miliar rupiah dalam denominasi rupiah.
Dan dalam dolar Amerika senilai 49.150 dolar Amerika.
Dan ini adalah laporan terakhir yang diterima.
Dan kemudian kita lihat bagaimana Setia Novanto saat ini yang menjabat sebagai DPR RI.
Kita lihat ini adalah rincian kekayaan Setya Novanto, baik itu dalam bentuk harta, tanah, dan bangunan.
Ada 11 lokasi tanah dan bangunan yang dimiliki oleh Setnov.

Kaya sekali ya, tidak heran memang karena setahun saja gaji seorang anggota dewan itu juga sudah miliaran rupiah.
Kalau rajin nabung kayaknya bisa juga sih.
Dapat segini apalagi nabung kemudian diputar lagi ya investasi di mana properti gitu.
Maka nggak heran angkanya bisa 81,73 miliar rupiah.
Lalu selanjutnya ada juga logam dan batu mulia, benda bergerak lainnya 932,5 juta rupiah.
Banyak juga ya.
Bentar, saya tarik nafas dulu.
Ada lagi, ada surat berharga nilainya 8,4 miliar rupiah milik Setnov.
Kemudian ada juga giro, kemudian setara dengan kas lainnya.
Angkanya mencapai 21,3 miliar rupiah.
Kalau kita kalikan ya positive thinkingnya pasti ini dari usaha ya.
Karena angkanya fantastis.
Kekayaan Setya Novanto.